Catatan pertama terkait pelaksanaan Pilkada 2020 adalah tentang pelaksanaan protokol kesehatan.
Kelengkapan alat pelindung diri atau APD menjadi sangat penting karena merupakan perisai dan pelindung utama para petugas dalam menjalankan tugasnya.
Dan ternyata masih ditemukan fakta kalau distribusi logistik ini masih sedikit bermasalah di 2 hari sebelum hari pemungutan suara.
Kemudian tidak berhenti hanya di situ saja. KPU juga harus bersiap kalau nanti ditemukan kasus baru COVID-19 di masa-masa rekapitulasi suara yang akan berlangsung tanggal 13.
Hingga 20 Desember mendatang.
Pilkada ini juga diwarnai dengan viralnya poster yang berisi pengumuman petugas KPPS siap melayani pasien COVID-19 di rumah sakit dan juga di tempat isolasi mandiri.
Lalu KPU langsung mengklaim kalau hal ini dilakukan sudah sesuai aturan dan tentu dengan semangat menjamin hak pilih bagi seluruh warga negara.
Dan KPU juga mengatakan petugas KPPS di sini yang bertugas harus dan wajib untuk melakukan tugasnya untuk melayani pasien.

Ada anggaran lebih, KPU akan melakukan rapid test dan juga swab test jika diperlukan bagi jutaan petugas pemilu ad hoc pada pilkada tahun ini.
Selanjutnya soal partisipasi pemilih.
Lalu di Kota Medan.
Lalu di Kota Tangerang Selatan.
Selain karena faktor pandemi, ada hal-hal lain nih yang saya temukan di lapangan mengenai partisipasi pemilih.
Misalnya ada kecenderungan warga yang tinggal di perumahan ini lebih cuek dengan pilkada dibandingkan dengan warga yang tinggal di daerah perkampungan.
Ya, cara-cara konvensional yang dilakukan oleh KPU ini sepertinya kurang ampuh dan efektif dalam meraih jumlah pemilih di pilkada tahun ini.
Misalnya dengan memasang banner, memasang spanduk, iklan di media elektronik.
Ini dinilai kurang.
Menarik bagi para pemilih.
Dinamika politik di Pilkada 2020 juga menarik untuk disoroti.
Karena ada sejumlah nama dengan beragam latar belakang dan profesi yang ikut perhelatan demokrasi ini.
Misalnya ada anak presiden, kemudian juga ada menantu presiden, ada juga anak wakil presiden.
Ada juga keponakan menteri dan juga nama-nama lain yang memiliki garis keturunan dengan penguasa sebelumnya.
Juga ada sejumlah nama artis di tanah air yang mengikuti perhelatan demokrasi ini.
Hal ini membuktikan kalau budaya oligarki itu masih menjadi momok di pemerintahan kita.
Dengan adanya artis yang masuk ke dalam pemerintahan ini juga membuktikan.
Kalau dengan modal popularitas, ini seseorang bisa mengajukan diri menjadi pemimpin masyarakat.
Namun tentu harapannya hal-hal tersebut bukan menjadi patokan.
Dalam menentukan calon pemimpin yang baik untuk masyarakat.
Harus ada kemampuan, kapabilitas, dan juga rekam jejak yang baik.
Untuk menjadi pemimpin yang baik juga bagi masyarakatnya.
Pilkada 2020 adalah sejarah baru Republik Indonesia.
Menyatukan semangat pesta demokrasi yang huru hara dengan kebiasaan baru di era pandemi jelas menjadi tantangan.
Meski banyak ditentang, toh akhirnya perhelatan akbar ini sudah hampir usai.
Namun ingat, masih ada proses yang belum selesai.
Jangan sampai ada laporan baru klaster pilkada. Priscila Dauhan, Wahyu Ramadan, Jakarta.